Ada film bagus nih. Besok ya kita nonton.
Gue bakalan hilang kesempatan buat menangin taruhan sama cewek rese itu.
Ngapain Susan di kosannya?
Masih bisa nggak?
Kalau nggak bisa nggak usah dipaksain deh.
Nah, ini bener.
Kenapa nggak dari tadi sih?
Asal lo tau aja ya.
Yaudah sih, lu kan laki.
Sabar aja, ntar juga sembuh sendiri kok.
Rasain ketimpanya lemari.
Kayak gak ada kerjaan aja.
Kerjaan gue tuh banyak.
Salah satunya ngajarin lo.
Iya, ngajarin gue.
Tapi yang gue dapat bukan pintar.
Lu tuh ya.
Gue males berantem mulu sama lo.
Gue udah kelar kan?
Boleh cabut ya?
Udah, gue mau cabut.
Main pergi aja.
Bilang makasih juga enggak.
Gue balikin duit yang kemarin.
Gua kemarin tuh bercanda.
Lagian lu tanggepinnya serius banget.
Ternyata gue salah nilai dia. Sap, sap, sap, sap. Udah, udah.
Tahan dulu, tahan.
Lu jangan baperin omongannya si Devon.
Cuekin aja udah.
Ya makanya lu tenang dong.
Jangan kayak petasan curut.
Lu mah betul-betul aja dari tadi kayak Upin Ipin lu ah.
Ko dengar dulu.
Kau jangan main asal pukul, Sam.
Lo pada bisa diem gak sih?
Sakit banget sih.
Lagi-lagi deh gue ketiban lemari.
Lu mau nebeng gue?
Bukan gue yang mau nebeng sama lo.
Tapi lo yang bakal nebeng gue.
Lo sadar gak sih?
Yang ada lo tuh nyungsep.
Ditinggalin gini sendirian?
Gampang deh masalah itu.
Lo tinggal kasih alamatnya deh.
Gue harus kasih tahu si Roman nih.
Gue ini cuma mau bantuin lo doang kali.
Tadi ada Roman nggak?
Iya, tadi dia di sini.
Tapi udah pulang.
Bener kan?
Kita ke kosan Roman sekarang.
Sabar dulu dong.
Apa jangan-jangan lo pada tahu Wulan sama Roman lagi dekat?
Gak boleh sujon gitu dong.
Persahabatan kita tuh kayak kepompong.
Sedikit lagi menjadi kupu-kupu.
Nah, sekarang kita harus ke kosan Roman.
Untuk pertahanin keterbukaan kita.
Kau ini sedang emosi.
Gue pengen kasih tau ya.
Jangan sampai cuma gara-gara cewek.
Terus persahabatan kita semua yang telah lama kita bangun.
Hilang hancur gitu aja.
Norak tau gak?
Mendingan kita omongin baik-baik besok, ya kan?
Jadi lebih santai.
Biar pala lu adem dikit.
Buruan, awas.
Hah? Lo mau nebeng gue?
Bukan gue yang mau nebeng sama lo.
Lu ngomong apaan sih?
Lo sadar gak sih?
Yang ada lo tuh nyungsep cium aspal, lo mau?
Wah, tuh kan aja.
Lu mau tanggung jawab?
Iya Pak, maaf Pak.
Eh, tapi gue ngapain ngikutin si Rompis ya?
Jangan sampai deh dia tahu.
Kalau sampai dia tuh tahu.
kalo dia tau
kalo dia tau
Masa kosan lo aja gak bisa gue cari, bukan Susan namanya.
Hebat kan gue?
Informan dari mana?
Udah deh, Man.
Gak penting gue tau kosan lo dari mana.
Yang penting kan sekarang gue ada di sini.
Serius gak apa-apa?
Iya serius gak apa-apa. Kok.
Kok kayak kesakitan gitu sih, Ma?
Ada film bagus nih.
Gue bakalan hilang kesempatan buat menangin taruhan sama cewek rese itu.
Loh, itu Susan kan?
Ngapain Susan di kosannya Roman?
Roman lagi deket sama Susan?